Ini cerita tentang kegelisahan para penghuni benua etam.
Tentang bentang alam yang menjadi tumpuan hidup masyarakat Kalimantan Timur.
Tentang gempuran industri dan eksplorasi kars yang mengancam ekosistem, terutama sumber mata air.
Para penduduk kesal sebab tanah dan air mereka terusik oleh rencana pengerukan Kars Sekerat. Sejauh 30 km dari sungai, melewati

Ada di sekitarnya.
Bukit Kars ini menyimpan cadangan air yang tidak pernah disadari masyarakat sekitar.
Saat ini, lebih dari 10.000 jiwa tinggal di Kecamatan Kaliorang, Kabupaten Kutai Timur.
Tambang di sini belum ada, memang masuk di Selangkau ini khusus memang petani. Tidak ada umpamanya perusahaan tambang kah apa kah. Untuk memang ini berkebun masuk di Selangkau.
Masuk di sini enam orang, masuk buka lahan.
Kedua berapa 9 kalau tidak 7.
Buka lagi, tambah lebih 10.
Akhirnya tambah, tambah, tambah sampai sekarang ini sudah rame.
Dahulu, ketika populasi belum sebanyak sekarang, salah satu keahlian mereka adalah mencari air bersih.
Masyarakat Desa Selangkau tidak bisa mengandalkan air tanah karena rasanya payau.
Mereka harus pergi ke hulu hanya untuk mendapatkan air bersih.
Zaman dulu rata-rata orang-orang pesisir di sini tuh kalau mau ngambil air bersih itu berkapal ke hulu.
Ke sungai ke atas itu saya sampai batas air payau, baru ngambil air asin di situ.
Sebagai warga pendatang.
Mereka selalu ramah menyapa siapa pun yang datang.
Terkecuali jika tamunya butuh air.
Dulu memang mulai pertama tidak susah air, soalnya airnya mengalir.
Memang ada sungainya.
Kalau di muara ini memang susah soalnya campur air asin sama air tawar.
Kalau di muara.
Kalau ada tamu-tamu ini Pak, kalau umpamanya di sini lebih banyak makan daripada mandi.
Istilah menyajikan tamu makanan, namun tidak jika tamu membutuhkan air untuk mandi, lambat laun dilupakan.
Karena mereka menyadari sumber air bersih bisa mengalir ke desa mereka.
Kebetulan kami punya mata air banyak.
Dan itu kita coba manfaatkan dengan mengalirkan melalui pipa-pipa.
Dan itu gratis.
Awalnya mereka tidak tahu.
Bahwa bukit kars yang menjulang di belakang desa mereka.
Menyimpan sumber air yang mengaliri enam sungai di sekitar Kecamatan Kaliorang.
Potensi bentang alam kars di Indonesia sendiri adalah 154.000 km persegi.
Tanda hitam di peta ini merupakan kawasan kars di Indonesia.
Kawasan kars menjadi penyimpan.
Sekaligus penyedia air untuk habitat yang tinggal di sekitarnya.
Lima pulau besar di Indonesia rata-rata memiliki kawasan kars, termasuk Kalimantan.
Curah hujan sepanjang tahun di Indonesia adalah berkah tak terhingga.
Kawasan kars menjadi wadah alami yang menampungnya.
Memiliki sifat yang lebih sensitif.

Kontur tanah yang ada. Nah.
Apabila suatu wilayah.
Bidang lemah batuan misalnya.
Rekah-rekah yang terjadi di antara batuan yang ada.
Maka air akan cenderung untuk masuk ke rekah-rekah batuan yang ada.
Dan akan lebih intensif akhirnya pelarutan di wilayah-wilayah yang sudah duluan ada bidang rekah dibanding yang belum ada bidang rekah.
Nah, dalam perkembangannya kemudian bahwa ternyata rekahan itu kemudian akan semakin tererosi.
Bisa tererosi dari atas atau di atas tidak tampak apa-apa, dia erosinya di bagian dalam dari muka tanah tersebut.
Tidak seperti namanya yang berarti tanah gersang.
Hujan yang turun sepanjang tahun di hutan Kalimantan membuat tanaman tumbuh subur di atasnya.
Kars menyimpan cadangan air yang diperlukan makhluk hidup jauh di dalam tanah.

Area rawa ini merupakan pembatas antara pesisir dan Karst Sekerat.
Terdapat sungai kecil, aliran air dari Karsekerat yang airnya masih jernih.
Mengikuti jejak air hingga ke sumbernya, seperti menapaki jalan menuju oase yang diperlukan bagi 10.000 jiwa pendatang yang kini menetap di sekitar Kars Sekerat.
Sungai bawah tanah ini muncul ke permukaan. Masyarakat sekitar menyebutnya Gua Segege.
Air muncul dari gelapnya celah kars sekerat. Airnya jernih, bercampur kapur yang larut.

air yang tertampung dalam bukit kars sekerat ini menjadi satu sumber air yang terdapat di dalam tanah
Menjadi satu-satunya sumber air bagi warga yang tinggal di sekitar bukit.
Karena lokasinya berdekatan dengan pesisir sehingga salah satu sumber air yang digunakan ya hanya dari Bukit Kars ini.
Tetapi dalam beberapa tahun ke depan, bukit ini akan dijadikan pertambangan.
Sehingga sumber air bersih tidak akan lagi mengalir ke rumah-rumah warga yang tinggal di sekitar sini.
Inilah kenyataan pahit.
Bagi Sekerat, si penyedia air bersih.
Meskipun terdapat enam sumber mata air lain, satu sumber mata air akan hilang.
Dan ketersediaan air bersih pada akhirnya juga berkurang.
Saat ini, air dari Kars Sekerat mengaliri sungai dan sebagai satu-satunya sumber air bersih.
Pengelolaannya pun akhirnya terencana.
Di sisi lain bukit, pemerintah telah membangun waduk untuk mengalirkan air hingga daerah tetangga.
Rata-rata debit air yang mengalir sebanyak 0,5 meter kubik per detik.
Kini Sekerat juga ditantang untuk menghidupi ratusan ribu jiwa lainnya di luar kecamatan.
Kaliorang. Air dari Karst Sekerat sudah mengalir ke pipa-pipa rumah tangga dan dikonsumsi untuk kebutuhan sehari-hari.
Setelah memiliki kemudahan mengakses air bersih, sebagian masyarakat lupa akan keberadaan sekerat.
Bahkan mereka menginginkan dibangunnya pabrik semen agar kesejahteraan masyarakat meningkat.
Masyarakat kami dalam menerima rencana pabrik semen ini terbagi menjadi dua.
Ada yang menerima dan sangat menginginkan kehadirannya, ada juga yang menolak.
Yang menolak itu dengan alasan bahwa akan merusak lingkungan.
Apalagi salah satu program kita di desa ini adalah sektor pariwisata.
Dikhawatirkan nanti pabrik semen hadir justru mengganggu program pariwisata yang kita kembangkan.
Karena diharapkan dari pariwisata itu akan meningkatkan.
PAD desa kita.
Tapi di sisi lain masyarakat kami ingin supaya pabrik semen itu tetap berjalan.
Artinya tetap dibangun.
Harapannya supaya terbuka lapangan kerja, kemudian meningkatkan taraf perekonomian masyarakat.
Warga yang setuju berpijak pada motif ekonomi.
Pasalnya, daerah ini susah diakses.
Untuk sampai ke desa Selangkau, jalan tercepat adalah melalui pantai Jepu-Jepu.
Itu pun saat air laut sedang surut, sehingga harus berpacu dengan waktu dan medan yang sulit.
Jalan lainnya adalah akses dari kebun kelapa sawit atau jalan seadanya di tengah rawa.
Bukan pilihan yang mudah bagi masyarakat.
Apalagi yang tidak menginginkan Sekerat menjadi area penambangan.
Jelasnya saat ini kan juga dari perusahaan dan pemerintah belum menemukan titik terang antara masyarakat gitu.
Simpang siuran antara pabrik semen ini mau dibangun, terus dari pihak provinsi juga menolak.
Secara masyarakat juga melihat bahwa.
Kurang tertarik terhadap semen.
Karena mereka juga tertarik untuk menghidupkan pariwisata di Desa Kaliorang dan Kecamatan Kaliorang.
Sebuah kenyataan pahit bagi Sekerat.
Ketika nanti isi perutnya dibuka, lalu dijadikan bahan bangunan di kota.
Di sisi lain, Sekerat sudah dipagari perusahaan penambang.
Masih terbentuk tarik ulur dengan pemerintah daerah.
Ya tentu saja kalau untuk sekerat ini justru masyarakatnya yang mendorong adanya pabrik semen di sini.
Nah, tetapi di dalam tata ruang kita ini kawasan konservasi.
Nah, inilah kajiannya.
Karena begini, dulu ini sudah ada izin.
Dulu belum ada masuk dalam konservasi.
Tetapi di tata ruang baru muncul.
Nah, ini ada.
Dari forum group discussion masih membahas.
Apakah nilai manfaatnya lebih besar daripada mudaratnya?
Kars menyimpan bahan baku semen.
Potensi inilah yang dilirik perusahaan penambang.
Karl Sekerat pun diambang dilema.
Sebagai penyedia air bersih.
Atau sebagai penyedia bahan baku semen.
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya

Aku.
juga didapuk menjadi paru paru dunia

Kalimantan tidak hanya kaya akan
Kandungan mineral, pulau dengan sebutan Benua Etam ini juga di.
Dapuk menjadi paru-paru dunia.
Sebutan ini turut disumbang oleh keberadaan gugus kars.
Di bagian hidung Kalimantan.
Secara umum bahwa.
Batu gamping yang ada di kawasan tersebut.
Menjadi lebih banyak rekah yang bukan alami.
Tapi ditopang oleh keberadaan patahan besar tersebut.
Sehingga karena cukup banyaknya rekan yang intensif.
Yang terjadi di wilayah Sangkulirang Mangkalihat tersebut.
Maka semakin banyak aliran air yang bisa lewat.
Di antara bidang-bidang rekah yang lapuk tersebut.
Dan pada akhirnya membentuk perlahan.
Membentuk namakan yang disebut perbukitan karst.

Sejatinya, Kars Sekerat juga mengalir hingga ke sawah.
sekitar enam ratus hektar area pertanian ini
Hektare area pertanian ini.
Tidak pernah kekurangan air.
Yang membuat debit air terbatas.
Sawah ini tetap menghijau.
sawah ini tetap menghijau
cuma kemarin tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh

Sempat kemarau.
sempat kemarau sembilan bulan
Tidak salah ingat.
Untuk mengairi sawah memang kurang.
Tetapi adalah untuk menghidupi kita.
Ini.
Sumber air dari Selangkau ini.
Yang pertama ada.
Yang Selangkau atas.
Khusus ini Selangkau Atas.
Sampai ke bawah itu.
Aliran sungainya dari Gunung Sekerat.
Tapi dekat di lereng gunung ini.
Itulah yang dipakai.
Pertama air.
Untuk mengairi sawah.
Yang kedua itu air bersih.
Untuk.
Memenuhi kebutuhan penduduk di sini.
Menyebabkan limpahan air mengalir.
Dari kawasan Kars.
Bahwa pada umumnya.
Geologi bahwa beberapa.
Jenis batuan sudah.
Secara umum dianggap.
Cukup baik dalam.
Melewatkan air secara umum ada dia harus memiliki.
Porositas yang baik dan permeabilitas yang baik.
Ketika kita bicara porositas, maka itu adalah
Kita berbicara rongga.
Antar butir batuan.
Memiliki butiran beragam.
Maka di antara butiran tersebut.
Ada celah atau rongga yang bisa.
Dilewati oleh fluida.
Ketika kita bicara air, maka fluida di sini adalah air.
Harus bagus. Formalitas adalah kemampuan.
Media batuan tersebut untuk.
Melewatkan air di sepanjang bidangnya.
Karena bila dia
Hanya bisa menyimpan tapi tidak bisa.
Meneruskan, maka dia.
Hanya akan terjebak di tempat tersebut.
Dan tidak bisa meneruskan ke yang lain.
Ketika sudah mengetahui manfaat.
Bimbang dari masyarakat dan.
Apakah ini mengganggu apa tidak?
Kalau itu tidak mengganggu dan punya nilai ekonomis.
Tetapi kalau itu mengganggu ekosistem.
Dan mengganggu lingkungan, saya tidak akan.
Izin yang ada.
Ada syarat yang diajukan.
Warga jika penambangan.
Dilakukan di Sekerat.
Jaminan terhadap keberlangsungan sumber air.
Belum ada dari pemerintah.
Kami tidak mau mata air kami tercemar.
Kami tidak mau sumber-sumber.
Mata air kami kering, kami juga tidak.
Tidak mau kemudian kembali lagi seperti.
Dulu mengambil air yang cukup jauh.
Tentu tetap ingin seperti ini.
Maka kehadiran semen itu.
Kita harapkan betul-betul.
Tidak mengganggu itu. Nah, itu kembali lagi.
Tadi tentang letak.
Tambang dan pabriknya.
Jika berbicara tentang
Dari sisi ilmu geologi.
Gampangnya ketika sebelumnya.
Ada 5 atau 6 ember yang bisa.
Menampung air. Ketika
Satu atau dua ember.
Diambil kemudian, maka.
Yang menggunakan ember yang
Biasanya 6 kemudian jadi 4, tentu akan.
Mengalami gangguan-gangguan. Dan
Sejumlah air yang semestinya bisa.
Masuk dalam suatu kawasan.
Menghidupi kawasan tersebut.
Ada di wilayah tersebut.
Yang juga tergantung dengan.
Aliran air yang ada.
Walaupun di bawah permukaan tanah.
Itu kemudian tidak bisa lagi.
Hidup dan berkembang di wilayah tersebut.
Ada semacam penurunan populasi jelas.
Ketika dahulu sumber air sulit didapat.
Manusia datang untuk.
Air dari karst sekerat dapat.
Mengalir ke permukiman mereka.
Setelah 30 tahun.
Dimanjakan dengan kemudahan air bersih.
Warga pun seolah.
Lupa dan mengorbankan.
Sekerat untuk pembangunan.
Selama itu merugikan.
Kemungkinan kan masyarakat pasti.
Tetapi selama ini banyak masyarakat kami.
Saya tidak berbicara.
Masa sekarang saya akan berbicara kepada
Masa depan dan anak cucu.
Ketika air masih diperoleh.
Dengan mudah disekerat.
Di belahan dunia lain.
Sebelum air menjadi.
Semahal batu mulia sudah seharusnya.
Masyarakat sekitar mempertahankan.
Kars Sekerat sebagai penyedia.
Air bagi habitat.
Jangan sampai di masa depan.
Betapa melimpahnya air.
Dari kawasan Kars segera.